Oh iya, Om baru ingat.
Jadi waktu itu kan kolega Om ada yang masuk rumah sakit.
Terus Om sebagai wali ya secara administrasi harus nyerahin KTP Om buat pendataan.
Ya ampun Om, kok bisa sih ketinggalan kayak gitu? Lain kali hati-hati loh, penting soalnya KTP.
Kayaknya bukan sebuah kebetulan kalau mobil itu satu arah sama gue.
Alhamdulillah, Catherine udah mau berkomunikasi.
ya semoga aja semuanya jadi jelas
ketika dia kembali ke rumah sakitnya dia akan berbicara dengan saya
Catherine berubah belakangan ini.
Kamu temui saya di Jalan Kasuari sekarang ya.
Aduh, gimana ya?
Saya kan ada janji sama Catherine.
Pak Al juga butuh saya.
nah yaudah ya
Udah deh, saya temenin Pak Al dulu.
Ya, mudah-mudahan gak lama.
Setelah itu saya ketemu sama Catherine.
Sekarang juga saya ke sana, Pak.
Oke, makasih Ren.
Catherine sepertinya mau ketemu dengan Randy.
Pasti mereka mau bahas soal.

Soalnya sebelumnya Jessy pernah mau dibawa pulang sama.
Tapi Jessy gak mau.
Dia sampai jerit-jerit.
Jakarta itu kan luas.
Gimana caranya aku cari Jesse?
Nino suami aku kan hebat.
Ya, kamu bisa ya bantuin ya.
Kayaknya kalau hari ini aku ke tempat Elsa.
Aku bisa bantu buat cari tahu soal Jessica juga.

Tolong sampaikan ke Mama Sarah.
Bilang kalau aku mau ikutan buat foto maternity shotnya.

Tolong sampein aja aku mau.
Hari ini juga bisa, Ma.
Hari ini? Oh, bagus kalau gitu.
Mama telepon dulu ke Bu Sarah ya, kasih tahu ya.
Papa senang benar kamu berubah pikiran.

biar nanti papa yang ngantel kamu ke bandung ya
Tujuan aku bukan maternity shoot.
Tapi tujuan aku mau cari tahu soal Jessica ke Elsa.

Saya mau ngasih kabar gembira.
Jadi tadi barusan Nino bilang ke saya.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Hari ini, Bu Sarah.
Bisa langsung berangkat ke Bandung ya.
Ya udah, kalau gitu.
Saya.
Boleh titip beberapa kemejanya Nino.
Sama beberapa pasang jas ya, Bu.
Nanti tolong dibawa.
Kita ketemu di Harapan Kasih jam 3 sore.
Oke, nanti saya siapkan semuanya, Bu Sarah.
Saya benar-benar mengucapkan terima kasih sama

Sebentar lagi.
Tapi di sini sepi banget.
Gak ada Elsa.
Gak ada Neneng.
Kalau di Harapan Kasih kan.
Mereka selalu rame.
Rentangkan ke kanan.
Kayak yang kita udah latihan kemarin.
Nenek hati-hati.
Tenang aja, Neneng udah biasa.
Aku kangen sama mereka.
Aku kangen, Neng, sama kamu.
Aku kangen sama Elsa.
Boleh tinggal di sini.
Kalau mereka tinggal di sini pasti di sini.

Sini sini.
Kasih oma, kamu tuh pinter sekali ya.
Baik banget sih anak mama.
Biar aku siapin.
Mama mau buah?
Pijetin. Aduh, kamu emang cucu oma yang paling pinter.
Kamu tuh udah siap jadi kakak ya, si Rena ya.
Eh, Rena, nanti kalau adik balon biru sudah lahir, kamu bantu mama ya.
Jagain adiknya ya.
Aku jadi susternya mama.
Bentar ya.
Ovan nelfon nih, Mama angkat dulu ya.
Bentar ya, Ma.
Udah sehatan belum?
Alhamdulillah aku udah baik baik aja. Ini aku juga udah di rumah kok. Tadi pagi udah disuruh pulang.
Syukurlah kalau kamu udah di rumah lagi.
Lega dengernya.
Oh iya Om, tadi aku ketemu sama supir Om loh di rumah sakit.
Iya Om, tadi sih aku lihat dia lagi megang KTP Om, terus aku tanya katanya KTP Om ketinggalan.
Kok bisa sih om ketinggalan?
Iya, KTP Om ketinggalan tadi di rumah sakit, makanya supir Om ambilin.
Gimana sih ini orang? Katanya ketinggalan di rumah. Berani-beraninya dia bohong sekarang.
Papa. Ih, Papa mana sih? Kan aku mau.
terkadang sama papa
aku mau kasih tau papa kalau aku tuh kangen banget sama elsa sama neneng
Neneng. Aku pengen bawa mereka ke sini.
Oh iya.
Om baru ingat.
Jadi waktu itu kan kolega Om ada yang masuk rumah sakit.
Terus Om sebagai wali ya secara administrasi harus nyerahin KTP Om buat pendataan.
Ya ampun Om, kok bisa sih ketinggalan kayak gitu?
Lain kali hati-hati loh, penting soalnya KTP.